Kuliner Indonesia bahkan Asia terkenal menggunakan minyak goreng ya. Namun kerap
Kali kita menemukan minyak yang sudah berwarna gelap atau dikenal sebagai jelantah yang masih
Digunakan, padahal ini berbahaya untuk kesehatan. Jelantah itu adalah banyak mengandung radikal.
Bebas, banyak mengandung zat karsinogenik yang menyebabkan tubuh menderita penyakit kanker. Bahkan
Karena sulit dibuang, jelantah itu juga menjadikan pembuluh darah kita akan menjadi tersumbat.
Pelak banyak yang membuang langsung jelantah, padahal di alam jelantah juga tak bagus untuk
Alih-alih dibuang, kini jelantah bernilai cuan. Ya, jelantah ternyata bisa menjadi bahan utama.
Biodiesel. Permintaan terbesar justru untuk ekspor, khususnya ke Eropa. Melihat peluang ini dan
Kebetulan usaha travelnya terpuruk akibat pandemi, pasangan Imam Sutedi dan istrinya, Sari Hartadi,
Mulai 2 tahun ini menjadi pengepul minyak jelantah. Kini profesi ini menjadi pendapatan utama keluarga.
Dihidupkan dari rumah tangga, dari ibu rumah tangga, terus habis itu Awalnya seperti itu, terus. Awalnya.
Dari depot-depot atau tukang-tukang gorengan yang di pinggir jalan seperti itu kan memang orang yang.
Memang benar sadar sehat, itu pasti ada sisa jelantahnya. Seperti jadi kita ngambilnya dari situ.
Dan sosialisasi ke masyarakat bahwa ini jelantah ini kurang bagus kalau dikonsumsi ulang daripada.
Dibuang, mencemari lingkungan, lebih baik dikumpulkan, bisa kami ambil diganti dengan uang.
pengumpulan terberat kan
aduh kum pulang juga oke
Pengumpulan terbesar bukan dari hotel, restoran, namun justru dari ibu-ibu rumah tangga.
Tak pelak, jaringan ini pun menjadi pundi-pundi pemasukan bagi ibu rumah tangga.
Alhamdulillah bisa bantu-bantu suami juga.
Sebelumnya ibu cuma ibu rumah tangga yang duduk-duduk di rumah.
Sekarang alhamdulillah bisa bantu suami.
Nilai jelantah pun bervariasi di tiap daerah.
Untuk di Pulau Jawa berkisar 4 hingga 7 ribu rupiah per 1,5 liter atau berkisar 1,3 kg.
Kriteria jelantah yang diterima juga harus sudah tersaring bersih, tidak tercampur air ataupun komponen lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.